Ratusan santriwati asal Pondok Pesantren Sukorejo Banyuputih ini.
Memenuhi dermaga Pelabuhan Jangkar Kamis siang.
Mereka hendak mudik lebih awal menyusul libur Ramadan pondok pesantren.
Banyaknya santri yang hendak mudik ke Pulau Sapudi ini.
Membuat pihak pelabuhan memprioritaskan muatan kapal pada penumpang santri.
Penumpang santri didahulukan masuk, kemudian disusul oleh penumpang umum.
Kepulangan santri ini sengaja dilakukan lebih awal.
Karena mengantisipasi lonjakan penumpang umum.
Saat mudik Ramadan. Agar supaya santri yang masuk ke dalam kapal teratur dan bisa dapat tempat semuanya dengan nyaman. Ada berapa ratus santri sih? Ada sekitar 272 santri. Kenapa?
Mereka pulang sebelum Ramadan ini? Karena untuk persiapan Ramadan, untuk berlibur di bulan Ramadan. Mengantisipasi lonjakan penumpang jelang Ramadan,
Pihak pelabuhan menambah jadwal keberangkatan kapal.
Tujuan Pulau Raas dan satu di Madura.
Dari 3 kali sepekan menjadi setiap hari. Bahwa mereka minta untuk diberikan prioritas. Jadi hal ini sudah kita laksanakan. Kemarin.
Sudah kita lakukan penambahan trip untuk melayani khusus santri, dan hari ini juga akan kita berangkatkan santri putri tujuan.
Para santri yang mudik ini berasal dari empat pondok besar di wilayah Tapal Kuda.
Yaitu Ponpes Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, Ponpes Wali Songo Panji,
Ponpes Sumber Bunga Seletreng, dan Ponpes Nurul Jati Paiton Probolinggo.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.